Ya, sehingga pada saat ketabrak semuanya banyak yang korban.
Dan juga diikuti oleh seluruh warga Jabodetabek.
Jadi semacam kebaikan yang dipaksakan.
Sebagai tindakan yang melanggar hukum. Dan Tehan and James Paterson, Shadow Immigration and Shadow Home Affairs Ministers, are working through the detail of this. But what we have always said is that we need
Kemudian juga saya perhatikan di dalam sistem memang pada waktu penentuan kita mendapatkan one time password, itu hanya kita diberikan waktu itu 30 detik.
Lalu ya mungkin sedikit lagi mau dimulai proses pembangunannya.
Pendanaan tanpa agunan dari bank, serta bantuan alat dan mesin untuk mengolah kopi.
Karena juga kita lihat selama beberapa hari terakhir.
Alhamdulillah bisa beli motor.
Terus juga antar kabupaten semua terhubung.
Dan ini tentu privilege ini yang kemudian menjadikan sosok Gibran punya kemampuan.
Dan salah satunya caranya dengan berbagai event nasional dan juga internasional.
Dan seluruh kelengkapan-kelengkapan lainnya yang sifatnya administratif.
Maka ada skema substitusi begitu.